Tadi tepatnya kurang lebih sekitar pukul 10.
Ada dua orang wanita berada di depan istana.
Setelah kita dalami bahwa yang bersangkutan.
Ingin menyampaikan aspirasi ataupun keluh kesahnya.
Terkait dengan permasalahan yang berbeda.
Kejadiannya pada siang tadi.
Didapati dua orang perempuan yang berada di depan istana.
Tepatnya di pintu masuk Monas ya.
Sebagaimana lazimnya masyarakat yang akan ke Monas.
Maka petugas itu menganggap hal yang biasa.
Namun satu orang dari dua orang wanita ini.
Berinisial M menyeberang mendekat ke arah pintu gerbang istana. Ya.
Belum sampai menerobos.
Jadi masih sampai pembatas barier.
Barrier pembatas depan istana.
Keburu diketahui oleh petugas KPK.
Yang ada di depan pintu Monas.